Sesi foto bersama para kepala pemerintahan dan negara peserta konferensi tingkat tinggi G20 di Hamburg, Jerman digelar.
Sebelum sesi foto dimulai, tampak Presiden Jokowi berbincang akrab dengan Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau dan Presiden Perancis yang baru Emmanuel Macron.
Tiba di Plenary Hall Hamburg untuk melaksanakan sesi pertemuan.
Kedatangan Presiden Joko Widodo disambut oleh Kanselir Jerman Angela Merkel.
Macron. Kesembilan kepala negara di barisan depan termasuk Kanselir Jerman Angela Merkel.
Dan diapit oleh Presiden Tiongkok Xi Jinping dan Presiden Argentina Mauricio Macri.
Sementara itu di sela pertemuan Presiden Jokowi dan Perdana Menteri Australia Malcolm Turnbull.
Di Hotel Steigenberger, Hamburg, Jerman.
Terjadi demonstrasi penolakan penyelenggaraan.
Aksi tersebut digelar persis di depan Hotel Steiger Burger.
Jokowi dan Turnbull.
Tampak menyibakkan gorden.
Di hotel untuk melihat aksi penolakan.
Warga Jerman terhadap pelaksanaan.
Presiden Jokowi dan Perdana Menteri Turnbull.
Tampak berbincang akrab sambil berdiri.